Kasus.
Tewasnya editor Metro TV memasuki babak baru.
Selasa petang, Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Yusri Yunus menyatakan.
Berdasarkan uji laboratorium forensik Mabes Polri,
Petugas tidak menemukan bekas penganiayaan atau luka lebam.
Akibat benda tumpul di tubuh Yodi.
Polisi juga memastikan kematian korban akibat luka sayatan dan tusukan senjata tajam.
Dari pisau yang ditemukan di sekitar lokasi terdapat sidik jari korban.
Namun demikian, penyidik belum bisa menyimpulkan apakah korban dibunuh atau bunuh diri.
Sementara dari olah TKP yang dilakukan beberapa kali.
Petugas tidak menemukan ceceran darah di sekitar lokasi dan hanya terdapat pada tubuh korban.
Hingga saat ini penyidik telah memeriksa 34 orang saksi.
Pemeriksaan akan terus dilakukan hingga polisi menemukan titik terang.
Soal tewasnya editor Metro TV Yodi Prabowo pada 10 Juli lalu.
Apa yang diisukan adanya.
Kekerasan terhadap si korban itu tidak ditemukan.
Jadi yang ada di pundaknya adalah lebam mayat.
Ada satu barang bukti pisau yang ditemukan di TKP.
Sementara ini sidik jari ada ditemukan adalah sidik jari korban.
Dan juga DNA si korban sendiri.
Sebelumnya, tim gabungan penyidik Polda Metro Jaya bersama Polres Jakarta Selatan.
Menggelar ulang olah TKP kasus tewasnya editor Metro TV Yogi Prabowo pada Senin.
Polisi mencoba mencari bukti tambahan dengan menyisir lokasi.
Termasuk mencocokkan keterangan dua saksi mata dengan rekaman CCTV terduga pelaku.
Yang melintas di pinggir Kali Pesanggerahan saat peristiwa pembunuhan terjadi.
Polisi berharap masyarakat di sekitar lokasi bisa menginformasikan segala sesuatu.
Yang dianggap sebagai bukti tambahan.
Tim Liputan CNN Indonesia.